Nurdin Halid terpilih menjadi Ketua Pimpinan Musyawarah Nasional Luar Biasa Munaslub Partai Golkar.
Perwakilan dari Dewan Pimpinan Pusat.
Sementara Siti Aisyah Tuti Handiani menjadi sekretaris pimpinan Munaslub.
Hal ini ditegaskan oleh Sekretaris Jenderal Partai Golkar Idrus Marham.
Yang menyebut bahwa perwakilan DPP yang menjadi perwakilan Munaslub 2016 adalah Nurdin Halid.
Secara organisatoris, menurut Idrus, posisi Nurdin dalam kepengurusan DPP Golkar adalah ketua bidang kepartaian yang bertanggung jawab dalam keorganisasian.
Tidak hanya itu, Nurdin dianggap sukses memimpin partai pengarah atau steering komite Munaslub Golkar.
Sebelumnya, Ketua Dewan Pertimbangan Partai Golkar Akbar Tanjung sempat meminta Dewan Pertimbangan masuk dalam pimpinan Munaslub.
Hal tersebut terjadi saat Munaslub membahas tata tertib.
Dan ADART Partai Minggu siang. Akbar Tandjung juga berterima kasih jika Dewan Pertimbangan bisa masuk dalam unsur pimpinan Munaslub.
Gagasan ini ditolak pimpinan panitia pengarah atau steering komite Munaslub Nurdin Halid.
Menurut Nurdin, tidak pantas jika Dewan Pertimbangan menjadi pimpinan Munaslub.
Pernyataan ini kemudian menjadi polemik.
Salah satu peserta Munas tersinggung dan suasana sempat memanas.